Kenapa lagi dia pakai acara video call segala?
Tadi gue dimarahin sih gara-gara lo.
Ya gue minta maaf knalpot bocor.
Kan gue juga gak bermaksud untuk kayak begitu.
Tapi lu gak ada niat untuk jauhin gue kan?
Ya niat sih sebenernya.
Dasar knalpot bocor.
Lu emang bawel.
Sejujurnya itu yang bikin gue makin suka sama lo.
Dan percayalah, gue gak mungkin ngebiarin lo pulang sendiri.
Papa tadi udah bilang.
Kamu pulang minta dianterin Boy.
Kenapa sekarang tiba-tiba kamu pulang sendiri?
Karena itu aku yang mau, Pa.
Lagian kan ini udah malam.
Kasian dia kalau harus nganterin aku ke sini dulu.
Boy pasti gak.
Anterin dia, Pak.
Apaan sih?
sampai jumpa di video selanjutnya
Lagian kamu kenapa sih?
Harus pergi lagi sama Boy?
Kenapa nggak minta anterin Putra?
Pakai ngebut segala lagi.
Kalau kamu tadi kecelakaan gimana?
Papa pasti tadi nonton berita ya?
Kamu tahu, semua orang di kantor.
Kamu mau jalan sama cowok seperti itu?
Cowok seperti itu kayak gimana sih, Pa?
Perasaan tadi aku cuma nolongin orang sama dia.
Dan Boy juga.
Gak ngejahatin aku.
Iya, Papa tahu.
Tapi kalau tadi terjadi apa-apa sama kamu, gimana?
Kamu tahu kan?
Papa gak mau kehilangan kamu.
Aku juga gak tahu tadi keadaannya bakal bahaya kayak gitu.
Dan aku juga gak ada niat sama sekali.
Buat pergi sama Boy.
Tadi itu kita disuruh sama kampus.
Buat kasih sumbangan ke panti asuhan.
Ya gak mungkin aku nolak dong, Pa.
Kan papa yang ngajarin ke aku.
Kalau aku itu harus bisa memberi.
Ya aku juga pengen gitu.
Nyenengin anak-anak di sana tadi.
Tapi kenapa harus sama Boy?
Kenapa kamu gak minta tolong Putra untuk nganterin kamu?
Ya karena aku gak mau nyusahin Putra, Pa.
Lagian tadi tuh lagi jam-jamnya macet banget.
Jadi lebih gampang naik motor.
Pa, udah ya, Pa.
papa tuh jangan parno please

Harus percaya sama aku kalau aku gak ada hubungan apa apa juga sama Boy.
Udah dulu ya, Pa. Aku ke kamar dulu, aku capek.
Jangan percaya gitu aja, Pak.
Boy bakal selalu buat deketin Reva.
Karena Papa udah lihat sendiri kan.
Betapa nekatnya dia.
Kenapa sih papa sama Kak Deyan?
Tuh gak ngertiin posisi.
Padahal kan bukan kemauan gue buat.
Terus terusan ketemu sama Boy.
Itu kan gara-gara kita ditugasin bareng sama kampus.
Es balok ngikutin gue sampai rumah.
Tapi kayaknya gak usah gue balas deh.
Dia pasti kegeeran.
Dan mikir kalau gue suka sama dia.
Eh, es balok.
Lo gak dimarahin kan sama papa lo?
Tadi gue dimarahin sih gara-gara lo.
Knalpot bocor kan gue juga gak bermaksud.
Untuk kayak begitu.
Tapi lu gak ada niat untuk jauhin gue kan?
Ya niat sih sebenarnya.
Lo gak bisa jauh-jauh ya dari gue.
Ya bukan gitu knalpot bocor.
Ya kita emang gak boleh jauh-jauh.
Kan selama lu sama gue menjabat.
Jadi putra putri kampus kita akan terus bareng.
Ya asal lo jangan bikin gue kesel aja.
Ya, tapi sebenarnya lo yang.
Emang gak bisa jauh dari gua kan?
Udahlah, gak usah gengsi-gengsi.
Reva lagi bicara sama siapa?
Ih, apaan sih? Gak usah kepedean deh lo.
Oh iya, knalpot bocor.
Sedikit pun gue gak takut.
Kalau papa lo harus marah sama gue.
Atau papa lu mau negur gue.
Karena gue tahu gue gak bersalah.
Ya, tapi bukan berarti.
Lo bisa selalu deket-deket sama gue juga.
Es balok matiin dulu ya.
Bokap gue dateng.
Dan kamu.
Juga nggak lagi telepon.
Namanya juga cewek.
Enggak, Pa. Bukan karena itu.
Papa gak usah netting deh.
Papa ingin memberikan yang terbaik buat kamu.
Kamu sekarang istirahat ya.

Untung aja tadi gak ketahuan sama papa.
Kayaknya ojek online lo gak bakalan dateng deh.
Udah malam banget loh ini.
Kenapa jadi gak enak gini situasinya ya?
Gue gak mau Raya marah lagi karena Alia.
Kalau enggak kalian duluan aja kok, gak apa-apa.
Aku lihat di map sih bentar lagi dateng.
Lo mendingan anterin dia aja pulang.
Gue gak apa-apa kok bisa sendiri.
Raya, Mondi aku duluan ya.
Ojolnya datang kok.
Alia tuh cantik ya.
Kayaknya banyak banget deh cowok yang suka sama dia.
Kayaknya Raya makin cemburu deh sama Alia.